Enam mahasiswa yang tersesat saat mendaki Gunung Lemongan di Lumajang, Jawa Timur akhirnya dievakuasi.
Minggu pagi. Isak tangis keluarga pun pecah saat para pendaki ditemukan petugas gabungan.
Di kawasan Watu Gede di Gunung Lemongan. Sebelum diserahkan kepada pihak keluarga, petugas terlebih
Dahulu melakukan pembinaan terhadap para remaja ini karena melakukan pendakian tanpa izin.
Sebelumnya, 6 mahasiswa tersesat saat mendaki Gunung Lemongan di Lumajang, Jawa Timur, Sabtu sore.
Lebih dari 30 anggota tim gabungan dari BPBD, Perhutani, dan relawan diterjunkan untuk melakukan
Pencarian. Video amatir ini sempat direkam oleh salah satu pendaki yang tersesat di Gunung Lemongan.
Sebelum telekomunikasi mereka terputus. Keenam pendaki berstatus mahasiswa ini melaporkan mereka
Tersesat saat akan mendaki puncak gunung. Perhutani mengaku para mahasiswa ini mendaki gunung secara
Ilegal karena aktivitas pendakian telah lama ditutup. Sampai sekarang pun kondisi di Gunung
Lemongan untuk pendakian memang masih ditutup dan kita sepakat dengan Muspika nanti akan dipasang.
Pulang lagi, pulang lagi. Menurut keluarga, keenam pendaki ini sebelumnya pamit untuk melakukan study tour ke
Wilayah Surabaya dan Mojokerto.
Mojokerto pada Kamis. Bukannya belajar, mereka justru mendaki Gunung Lamongan hingga akhirnya tersesat.
Petugas yang berada di pos pendaki mendapat laporan pendaki lain tentang adanya pendaki.
Perempuan yang jatuh ke jurang dan tersangkut pohon dalam keadaan meninggal. Menurut beberapa
Saksi korban sebelumnya pada Minggu siang masih berada di puncak Lawu duduk sendirian.
Mengetahui hal tersebut, petugas relawan gabungan SAR langsung berkoordinasi untuk mengevakuasi.
Korban dari puncak Lawu. Namun hingga Minggu malam evakuasi terpaksa dihentikan lantaran adanya badai.
Di Puncak Lawu. Sementara itu, hingga Minggu malam ayah korban berada di basecamp Cemoro Kandang.
Menunggu perkembangan evakuasi jenazah anaknya. Tidak pamitan dengan, jadi hari Jumat pagi dia itu.
Bawa pakaian 3 koli, biasanya memang sering pakaian kan dilaundrykan.
Hingga kini petugas relawan SAR gabungan masih berupaya mengevakuasi korban.